Jalanan, pasar, terminal.
Mau geser muslihat.
Lebih cita-cita.
Mami kelihatannya udah makin sehat ya?
Iya, kerasanya gitu.
Yaudah, Kinanti berangkat dulu ya.
Eh, sebentar. Yang kemarin kasih rengginang itu siapa?
Pacar kamu yang mana?
Waktu itu kan Kinanti udah bilang gak ada.
Ya kan waktu itu, kirain sekarang ada.
Dia mau cari yang seperti papi, Mi.
Yaudah deh, nanti berangkat ya.
Kamu gak ke pasar?
Kalau mak mau, paling nanti siang.
Si Neng pulang sekolah, sebelum ke rumah mampir dulu beli fried chicken.
Jadi emas sarapannya nanti aja siang.
Nunggu si Neng pulang sekolah.
Oh ya udah, nanti Esi bikinin ayam goreng.
Bukan ayam goreng, ayam chicken.
Itu yang di depan jalan raya bukannya buka 24 jam ya?
Yaitu 24 jam, Mama.
Ya udah, kalau gitu Neng beliin ini fried chicken dulu ya.
Padahal waktu kamu kecil dulu, apa yang kamu mau, Mak turutin.
Mau comro, mak turutin.
Mau misro, mak turutin.
Mau sukro, mak turutin.
Sekarang giliran emak mau ayam chicken, kamu gak mau turutin.
Iyalah itu.
Mak, ini teh mau Esi turutin.
Kenapa bukan pergi, malah masuk ke dalam?
Kan mau ambil dompet dulu.
Mau ngapain ke sini?
Kamu kan sekarang anak buahnya Jamal.
Buat anak buah saya lagi.
Saya mau minta pendapat.
Minta pendapat, minta kopi.
Kalau minta kopi, minta sama yang jualan.
Minta pendapat, Kang Komar, bukan minta kopi.
Minta pendapat soal apa?
Soal Kang Jamal.
Memangnya kenapa kok bawa jadi-jadian itu?
Kayaknya dia mau ngelawan Kang Mus.
Hah? Kata siapa?
Dengar sendiri dari siapa?
Si Jamal kebo jadian mau ngelawan Akang.
Tahu dari mana?
Tahu sendiri atau dikasih tahu orang lain?
Tahu sendiri setelah saya dikasih tahu orang lain.
Orang lain itu siapa?
Kita ketemu di warung. Ajak si Dik Dik.
Itulah gunanya mereka memberi kita gula.
Koboi jadi-jadian memang kurang ajar.
Waktu dia mabuk.
Cuma gara-gara kesenggol.
Terus kepalanya diadu ke tembok.
Pasti sekalian dibacok.
Ada sih yang misahin.
Sebelum orang itu remuk.
Eh, si Jamal.
Ada polisi datang.
Si Jamal sama polisi dianggap air.
Si Jamal sama polisi dianggap burung.
Kalau si Jamal ada masalah.
Atau gara-gara kerjaan.
Pasti selalu turun.
Kang Mus mana ya?
Saya kurang tahu, Bos.
Penampilan kamu harus menjaga identitas kota ini.
Jangan seperti penampilanmu.
Muslihat yang lusuh.
Katanya dia mau balik megang terminal.
Masih tetap megang jalanan.
Sama mau megang pasar juga.
Mau megang semua.
Terus saya tanya.
Kang Mus terlalu lama jadi boneka Kang Bahar.
Harus ada yang berani geser dia.
Saya nggak tahu ini benar atau salah.
Kamu nanti ada rencana makan siang di tempat biasa?
Iya, nanti aku ke sana.
Oke, sampai nanti.
Nanti makan siangnya di tempat lain yuk.
Aku justru suka makan di tempat yang biasa.
Kalau kamu makan tempat lain.
Ya nggak apa-apa, Dit.
Enggak, itu tempat biasa.
Saya harus ingetin dulu sama kamu.
Pertama, selama kita operasi.
Kalau ada telepon.
Kalau nggak penting, nggak usah diangkat.
Kedua, jangan sekali-kali lagi ngomong.
Kalau kita copet di depan orang lain.
Apalagi di depan orang banyak.
Khususnya di tempat kita operasi.
Gak ada, cuma dua itu aja.
Lagi di jalan.
Hari ini bisa nggak?
Tadi katanya selama kita operasi.
Kalau ada telepon, kalau nggak penting.
Gak usah diangkat.
Sebentar, aku turun dulu dari angkot.
Nanti aku telepon lagi.
Barusan itu telepon penting.
Dia cewek kecengan aku.
Aku baru kenal.
Lagi aku follow up.
Siapa tahu dia mau jadi pacar aku.
Barusan dia telepon.
Gak mungkin kalau nggak aku jawab.
Maaf, barusan kepotong.
Saya barusan turun dari angkot dulu.
Kalau nelpon di angkot.
Iya, gak apa-apa. Terus gimana?
Hari ini bisa ketemu?
Terserah kamu aja.
Yaudah nanti siang ya.
Aku SMS alamatnya.
Thank you.
Thank you.
Sudah tiga kali, kayaknya penting.
Saya kira kamu mau nelfon balik.
Saya nggak tahu harus nelfon siapa.
Saya mau curhat.
Iya. Tutup dulu.
Ini teman saya mau curhat.
Hanya tutup.
Sebentar, Bos, nanti saya telepon lagi.
Temen saya mau curhat.
Kita mau operasi.
Gak ada waktu buat dengerin orang curhat.
Teman saya tadi.
Saya mau bilang ada waktu buat dengar orang curhat.
Bilangnya jangan begitu.
Berisik, curhatnya nanti aja.
Berisik, curhatnya nanti aja.
Kita sama.
satu batang untuk rekanan
peluang punya pola
denn yang itu
ini satu pantai
tidak ada masalah
Thank you.
Kasih tahu Bapak ada saya.
Mau pesen kopi sama Imas?
Saya belum selesai ngomong.
Mau apa? Mau ngajak nyopet?
Kalau mau ngajak nyopet.
Sama temen kamu aja tuh.
Katanya. Terus dia pergi.
Di SMS aja atuh.
Kan hpnya nanti dinyalain lagi.
Kalau HP-nya sudah nyala lagi.
Kadang-kadang kamu cerdas juga.
Si Jamal mau megang terminal lagi.
Kalau perintah Kang Mus saya turun.
Jamal pegang.
Saya kan cuma anak buah.
Bukan cuma memegang terminal lagi.
Dia juga tetap mau megang jalanan.
Mau megang pasar juga.
Kalau Jamal pegang pasar juga.
Kalau saya di bawah dia.
Kita mau operasi.
Lagi atau enggak?
Saya kayaknya lagi galau.
Saya nggak mungkin operasi dalam keadaan galau.
Terus gimana tuh?
Kita pulang aja.
Menurut kamu gimana?
Kalau mau pulang aja, kebetulan.
Pakaian saya sudah banyak yang kotor.
Kita pulang dulu aja.
Kalau si Jamal datang ke terminal.
Langsung geser kamu.
Kamu mau pasrah aja atau mau ngelawan dia?
Kamu berani gak sama dia?
Ini bukan masalah berani atau enggak.
Kita kan ngerjain tugas tidak sendiri-sendiri.
Kita cuma ngerjain tugas dari Kang Mus.
Terus Kang Mus tanggung jawab ke Kang Bahar.
Kamu kan sekarang anak buahnya si Jamal.
Kamu sendiri gimana?
Saya anak buah Kang Jamal.
Tapi saya nggak setuju kalau Kang Jamal seperti itu.
Berani gak kamu ngelawan sama si Jamal?
Selain anak buah, saya kan junior.
Kamu kan brewok.
Kalau nggak berani, kerok aja di brewok.
Kang Komar berani?
Sama si Jamal.
Jangankan satu Jamal.
1000 Jamal juga saya berani.
Kamu di mana?
Hmm.
Di jalan, Bos.
Di jalan mana?
Kamu bukan lagi di Burangrang kan?
Kamu saya tunggu sekarang di sini.
Di tempat biasa.
Ya kalau suami kamu nggak bisa ikut nggak apa-apa.
Papi juga ngerti dia banyak kerjaannya.
Tapi anak-anak harus ikut ya.
Izin sama sekolahnya, bilang sama gurunya.
Neneknya sedang sakit, jadi harus ikut nengok.
Jangan hari Minggu atuh.
Si Mami udah kangen.
Kinasi berangkat besok pagi ya.
Papi udah nelfon Kirani?
Papi udah telepon Kirani?
Udah gitu aja.
Tuh, Kirani sama Kinasi besok mau pulang.
Mami pengen istirahat di kamar.
Mau istirahat di kamar?
Apa yang kamu harapkan dari saya?
Kamu pergi dari saya sebagai pengkhianat.
Datang ke muslihat sebagai penjilat.
Kalau saya bilang teman kamu ini sebagai pengkhianat, kamu setuju?
Kamu siap melaksanakan perintah?
Kasih dia pelajaran.
Pelajaran apa, Bos?
Tangan kamu besar, hidup kamu kuat.
Kasih dia pelajaran matematika.
Maksudnya apa, Bos?
Saya belum ngerti.
Kasih dia pelajaran matematika.
Satu pukulan ditambah satu pukulan sama dengan kapok.
Neng, kalau jalan kangkung.

Dijamin. Mau turun di mana? Di depan udah dekat. Sebelum turun, boleh kenalan nggak? Enggak. Kiri, kiri. Sombong. Waduh.

di depan ada deket
Kamu di teras ya? Iya.